Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tangan untuk diskusi malam hari ini, luar biasa sekali. Seperti biasa akhirnya kita kedatangan politisi.
Favorit para komika. Wes, siapa tuh, Dok? Bang Andre Rosiade. Ih, tepuk tangan dulu habis menikahkan anaknya, luar biasa. Luar biasa.
Kalau pada sadar ya, Bang Andri menikahkan anaknya dengan seorang atlet sepak bola. Ya. Cocok banget menurutku.
Bang Andre. Karena menantunya ahli menggocek bola, mertuanya ahli menggocek tabung gas. Cocok ya? Cocok. Di mana
Ada kelangkaan di passing sama Bang Andre. Langsung dipassing. Langsung dipassing. Tapi kita juga nggak boleh, kita kedatangan Bapak Adi.
Prayitno. Pengamat politik nasi sudah menjadi bubur. Iya. Kemarin. Semakin banyak isu politik, semakin banyak
Bubur beliau. Ada distributor tabung gas, ada distributor bubur. Lengkap. Indonesia lengkap, Indonesia.
Lengkap. Tukang bubur naik haji. Tapi yang menarik hari ini juga ada Bang Aria Bima. Kali ini benar yang undangnya bukan
Bang Bima Arya ya, benar ya. Benar ya. Bang Arya Bima hari ini ada yang menarik tuh.
Apa tuh? Duduknya akhirnya berseberangan dengan Bang Budiman Sudjatmiko. Wis. Ih, mohon maaf Mbak Nana, ini
Political show apa sidang perceraian? Oh, masih political show ya, masih political show ya, masih political show. Masih political show ya, takutnya kita tahu. Tapi
Kita semua nggak boleh lupa, kita harus berikan tepuk tangan paling besar untuk pemeran utama dalam pergaduhan.
Ini. Siapa itu? Bapak Budiman Sudjatmiko. Peran utama dalam kegaduhan politik ya. Betul.
Saya tuh dulu kalau nggak salah ya, saya pernah nonton filmnya Bapak Budiman Sudjatmiko. Apa? Budiman.
Sujatmiko pernah bermain film. Pernah bermain film dan itulah mungkin alasannya kenapa sekarang beliau
Tiba-tiba mendukung Pak Prabowo. Kenapa gitu? Mungkin selama ini mendukung Pak Ganjar memang cuma acting. Nah.
Kita nggak tahu, kita nggak tahu, kita nggak tahu. Tidak tahu. Tapi ya kalau misalnya ada penghargaan politisi, menurut Bang Budiman.
Harusnya menang. Apa tuh? Sebagai politisi Indonesia paling nekat. Paling berani. Kenapa paling nekat? Ih, kemarin.
Daftar lagi. Mohon maaf nih Bang Budiman nih, daftar lagi itu bukan solusi, Bang. Karena kalau Bang Budiman
Kalau misalkan Bapak Budiman daftar lagi ke PDI, berarti kan dia akan menjadi kader baru lagi.
Bapak Budiman Sujatmiko yang sudah sebesar itu harus datang ke sekolah partai lagi.
Bayangin. Masuk sekolah partai, belajar marhaenisme dari nol lagi.
Belajar sama Gibran.
Marhaenisme tuh yang bener kayak gini, Budiman.
Dari nol jadinya.
Bayangin kalau misalkan Bapak Budiman datang ke sekolah partai lagi.
Kena ospek, disuruh pakai topi caping sama Bapak Arya Bima.
Kena ospek lagi. Betul, betul.
Tapi Bang Budiman ini kita semua tahu lah.
Dia ini adalah seorang politisi yang cerdas luar biasa.
Kalau dia jadi kader baru, pasti nanti jalannya juga akan gemilang lagi.
Dia jadi hebat lagi, jadi kader gemilang lagi, bintang lagi.
Baru setelah itu dukung Prabowo lagi.
nama saya dutra tereji
Terima kasih. Teman-teman dari komisi.co.
Aldo dan juga Duto hari ini lucu banget kalian ya ngerosting Mas Budiman.
Jangan dipecat lagi.
Itu dipecat lagi. Ya.
Minggu depan datang lagi ya, Pak. Seru.
Terima kasih teman-teman dari komisi co.
Aldo dan juga Duto sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Terima kasih kepada seluruh narasumber yang sudah hadir di studio.
Dan juga teman-teman dari Senat Fakultas Hukum UMM yang sudah mengikuti dialog.
Kita ketemu lagi Senin depan jam 20.30 waktu Indonesia Barat.
" fakultas gajah dua puluh sembilan maximum